Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka mengatakan penyusunan kabinet di pemerintahan mendatang akan melibatkan para elit politik, termasuk Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati.
Gibran menyebut bahwa dalam menyusun kabinet pemerintahan Prabowo Gibran akan meminta masukan dari para senior dan tokoh-tokoh politik termasuk Megawati Soekarnoputri.
Namun, Gibran mengakui bahwa sejauh ini belum ada komunikasi dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Sementara politikus PDI Perjuangan Masinton Pasaribu menyebut rencana Presiden dan Wakil Presiden terpilih Prabowo dan Gibran untuk melibatkan elit politik termasuk Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri hanyalah gimmick.
Ya, kalau ada yang bilang ingin konsultasi dengan.
Ibu Megawati konsultasi terkait kabinet.
Menurut saya itu ya cuman gimmick-gimmick aja.
Bu Mega pasti nggak menanggapin gaya komunikasi gimmick-gimmick seperti itu.
Karena itu bukan gaya komunikasi yang tulus, jujur gitu ya.
Itu cuman gimmick-gimmick yang nggak punya makna dan nggak punya arti tentunya.